Din, lu lihat yang pakai sepedanya Pak Odi kagak?
Saya kagak tahu, Be. Sepedanya Pak Odi yang mana?
Udah deh, lo ikhlasin aja sepeda lo.
Lagi pusing, Pak Haji.
Saya tadi beli kerudung bordir.
Saya mau jual lagi.
Tapi siapa yang mau beli, Pak Haji?
Ke si Tiur, ke si Uyuy.
Bininya Indro, ke emaknya Tati.
Bener juga, Pak Haji.
Terima kasih ya atas idenya.
Tadi udah pulang, Bang.
Tapi terus pergi lagi.
Katanya ke tempat orang meninggal.
Di RW sebelah.
Lo kenapa sih, Yang?
Bang Ojak jahat.
Abang deket-deket sama Tika kan?
Kakak sepupunya Laras.
Tati benci sama Bang Ojak.
Tati mau sedih.
sendiri.
Harus gak simpen itu?
Terus kue siapa?
Kita nggak tahu loh siapa yang simpen kue itu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bobby.
Kamu mau kue nggak?
Buat aku semua.
Kamu kenapa, Bob?
Yang jualan koran mana ya?
Lagi ada urusan, Mbak.
Aku mau beli majalah, bisa diambilin nggak ya?
Saya nggak tahu harganya, Mbak.
Yaudah, aku boleh numpang duduk?
Lagi nyari tempat makan favorit.
Buat buka bersama.
Buka bersama bareng siapa?
Kalau aku sih sering diajakin pacar aku.
Di Plaza Senayan, Senayan City.
Kalau enggak di dekat Sarina.

Ada yang enggak sih, tergantung selera.
Pacar aku belum kerja tapi suka ngajak aku makan di situ.
Bawa apaan tuh?
Kayak kue kering gitu.
Enggak, tadi dikasih.
Ada deh, Bang Udin mau tahu aja.
Boleh gua lihat kagak kuenya kayak apa?
Apa?
m muskanya untuk siapa
orang udah curiga
Gak apa.
Apa?
Ngapain sih tidur di sini?
Udah ketemu Tati belum?
Terus apaan, Mak?
Yaudah ngobrolnya di rumah aja.
Lu jalan aja duluan.
Mak mau jalan kaki.
Kue kering gitu.
Kamu dapat dari mana?
Papa mau tahu aja.
Sisain Papa ya.
Ini kue spesial buat Bobby.
Bapak kalau mau.
Minta aja sama mama dari rumahnya Potati.
Jadi kamu gak masuk kerja hari ini?
Jadi aku yang gantiin.
Yaudah gak apa-apa, gak apa-apa.
Cepat sembuh ya ibunya ya.
Kayaknya kita nggak jadi buka puasa bersama deh.
Ini ibunya temen aku.
Jadi aku gantiin kerja nanti malam.
Ada apa kok kemari?
Mbak, mau beli kerudung bordiran saya gak?
Maaf ya, bukan aku nolak.
Aku sudah beli sebelum.
Puasa kemarin.
Persis kayak kau punya ini.
Ada apaan sih, Be?
Lo tau sepedanya Pak Odi kan?
Tahu, emang kenapa, Be?
Sepeda Pak Odi dicuri orang.
Lihat apanya?
Lihat sepeda Pak Odi.
Uyuy. Assalamualaikum.
Eh, Cimot, ada apaan, Mot?
Pok, mau bayarin kerudung saya nggak, Pok?
Lo sekarang jualan kerudung, Mot?
Bukan, tadi saya beli.
Ternyata nggak cocok.
Pas saya mau tuker.
Udah, saya mau jual lagi aja.
Aduh, gimana ya, Mot ya?
Saya tuh nggak suka.
Pakai kerudung bodiran.
Saya sukanya pakai kerudung langsung.
Din, lu lihat yang pakai sepedanya Pak Odi kagak?
Kagak be.
Saya kagak tahu, Be.
Sepedanya Pak Odi yang mana?
Udah deh, lo ikhlasin aja sepeda lo.
Jadi bukan rezeki lo.
Sepeda saya Babe anjing.
Kelihatannya capek banget.
Iya, pasti engkau nggak bisa jalan jauh ya?
Ya Mas, eneng apa toh?
Mau bayarin kerudung gak, Mbak?
Emang berapaan ini?
Ribu? Kok mahal nemen toh?
Jangan dong, 250.000 aja deh.
Apa? 250.000? Masih mahal, Mas.
westo dua ratus ribu aja kalo boleh jadi tak beli

ya udah deh nih
Kalau boleh jadi tak beli, kalau ndak boleh ya ndak jadi. Ya udah deh, nih.
Matur nuwun ya. Terima kasih.
Lo beneran tadi boncengin perempuan yang namanya siapa?
Lo boncengin ke mana?
Jadi gini, Mak.
Tadi si Tika itu diserempet sama motor sampai jatuh.
Nah, kebetulan ojak lewat.
Ya Ojak cuma pengen nolong.
Ojak bawa aja ke klinik buat ngobatin tangannya.
Ya abis itu ojak anterin di kekontrakannya.

Yaudah, lo ikut emak dah.
Temuin tuh si.
Mau diomelin Bang Ojak.
Kan dia cuma mau nolongin si Tika.
Yang tadi mau keserempet motor.
Jadi emak belain Bang Ojak.
Emak bukan ngebelain laki lo.
Malah mak puji dia.
Udah mau bantuin orang yang lagi butuh bantuan.
Elunya aja yang lebay.